Ada kembali di redaksi siang bagi Anda para pemudik yang melewati kota Semarang.
Anda bisa singgah sejenak untuk beristirahat di kota Semarang.
Sholat di Masjid Agung yang didesain mirip Masjid Nabawi Madinah.
Dan berbuka puasa dengan kelezatan es khas Semarang, es marem. Ibadah puasa di Semarang saya awali dengan
Khusyuk sekaligus sejuk menjadi pengobat tepat bagi para jamaah yang ingin beritikaf di dalam masjid termegah Jawa Tengah ini. Kota Semarang yang merupakan melting pot.
Dari berbagai macam kebudayaan.
Juga menjadi salah satu destinasi wisata religi.
Bagi para pencari pahala.
Salah satu landmark yang terkenal adalah Masjid Agung Jawa Tengah.
Yang jika melihat arsitekturnya terlihat jelas ini adalah perpaduan.
Dari budaya Indonesia, Timur Tengah, serta Romawi.
Yang menciptakan asimilasi yang begitu indah.
Sarana dan prasarana pendukung bangunan Masjid Agung Semarang.
Juga didesain menyerupai Masjid Nabawi di Madinah, Arab Saudi.
Karena itu, bagi jamaah yang pernah menunaikan ibadah umroh atau haji,
Masjid Agung menjadi tombo kangen untuk kembali ke Tanah Suci.
Setelah ibadah zuhur, saya berpikir untuk ngabuburit.
Atau menghabiskan waktu.
Sebelum berbuka di trekking mangrove di set miniatur Laut Jawa.
Taman Mini Indonesia, Jawa Tengah.
Lokasinya yang berdekatan dengan pesisir utara Pulau Jawa.
Membuat mangrove bisa tumbuh dan menjadi situs wisata.
Tak hanya itu, saya juga berkeliling memakai perahu.
Serta mendapat kejutan menarik di area miniatur Laut Jawa ini.
Nah, di sinilah saya memilih.
Untuk ngabuburit atau menunggu jam berbuka puasa.
Namanya sih memang miniatur Laut Jawa.
Tapi air di sini adalah air payau.
Sehingga sangat tepat untuk budidaya dari ikan bandeng.
Nah, di sini juga menjadi atraksi ikan bandeng ini.
Kita namakan Bandeng Terbang.
Seperti apa ya?
kayak gitu.
Nah, kalau kita beruntung,
Pada saat atraksi badan terbang tersebut,
Ada yang loncat ke perahu.
Seperti yang satu ini.
Tapi kamu akan aku bawa buat buka puasa nanti.
Cuaca panas tidak membuat gentar wisatawan yang ngabuburit di situs wisata ini.
Bahkan ada yang datang jauh dari luar kota Semarang.
Seperti Mega yang mengaku bersama kawannya bermotor dari Kendal.
Untuk menunggu jam berbuka.
Di bilangan Semarang dan
Tapi saya sedang mencari yang segar.
Mata saya pun tertuju pada es marem.
Es marem Pak Zainal di Jalan Kranggan ini ramai didatangi oleh pelanggan yang mencari menu berbuka.
Pilihan menunya pun beragam dengan topping melimpah seperti kolang kaling, cincau, dan tape kering.
Serta suguhan es yang dijamin bisa mengentaskan dahaga setelah seharian melaksanakan puasa.
Berbuka saya hari ini di Semarang, Es Marem.
Tadi saya pesan 2 es kombinasi jeruk sama 1 es marem tanpa es.
Karena memang sebenarnya kalau misalnya yang es-es itu memang paling segar digunakan untuk konsumsi buka puasa.
Terutama di kota Semarang ini dong.
Fani Maniar, Semarang.